Udah anaknya gendut, senyumnya sok-sok manis lagi. Ew.
Kenapa sih di sekolah elit ini nggak ada cowok yang ganteng, yang tajir?
Wah, yang ada cuma beruang es yang tajir.
Tapi nggak apa-apa deh. Yang penting dia itu tajir.
Gara-gara BBM naik, semuanya naik, ini naik, ini naik.
Sampai alat-alat cukur naik, saya heran.
Udah be, nggak usah banyak ngedumel.
Masih untung dapat rejeki ini dari alat cukur.
Bukan ngedumel, ini yang punya peralatan cukur saya tawar sampai nggak dapet.
Saya minta keringanan kagak dikasih juga. Akhirnya saya bilang,
Udah deh, saya batalin aja.
Mbak, Mbak, Mbak, Mbak, kuncinya ketinggalan, Mbak.
Kasih aja ke dia tuh.
Itu keponakannya si Mary.
Oh ya, Opi, please ya, kasih dia 100 ribu, oke?
Kira tuh anak kelakuannya belagu bener.
Lu lihat nggak lo? Persis kayak si Mary, tau nggak?
Nih, makasih ya udah diparkirin.
Emang lo yakin dia keponakannya Mary?
Gimana nggak yakin, lu nggak lihat tuh.
Dua sama si Mary.
Keputusan gue sekarang udah bulat.
Kalau tuh cewek sekolah di sini.
Berarti gue harus masuk sini juga.
Aduh, gimana caranya?
Tapi harus punya duit berapa untuk masuk sekolah sini ya?
Tuh, sekolah ini kan buat orang-orang tajir tuh.
Gue harus bisa cari akal supaya gue bisa masuk sekolah ini.
Di, gua mau lu cari tahu semua tentang tuh anak.
Kegiatannya, ketidaksukaannya, semuanya pokoknya.
semuanya pokoknya ya
semuanya pokoknya ya
Lu ya.
semuanya pokoknya lo sanggup gak lo
Gue.
Jawab dong.
woi duduk sini aja sama gue
woi di sini aja
Hai, selamat siang.
Saya bicara dengan siapa? Ada yang bisa saya bantu?
Gini nih, kira-kira kalau mau masuk ke sekolah Anda itu kira-kira berapa ya?
Biaya untuk masuk sekolah ini cukup mahal, Pak.
Atau Bapak mau mendaftarkan anak Bapak?
Itu sekitar 55 juta rupiah, Pak.
Ada diskon nggak?
Diskon dong. Aduh, mahal bener.
Di sekolah ini sebenarnya ada diskon, Pak, untuk orang yang kurang mampu.
Tapi harus ada surat keterangan dari RT atau
RW setempat, Pak.
Nah, tapi kalau misalnya orang ini tuh orang miskin di antara orang-orang yang miskin.
Berarti dia miskin banget, paling miskin.
nah itu ada diskon lebih nggak diskon khusus atau apalah

Kalau Bapak tidak ada biaya untuk masuk sekolah ini,
Sebaiknya anak Bapak Bapak masukkan ke sekolah negeri atau pesantren, Pak.
Tenang dulu dong, tenang.
Tapi begini nih, ada banyak tuh pejabat-pejabat mereka katanya ngebangun sekolah gratis gitu kan.
Nah, itu mungkin nggak itu ada program itu di sekolah ini?
Ya mungkin aja bisa buat gue, aku.
Kalau Bapak mau minta sekolah gratis, lebih baik Bapak minta saja sama pejabat-pejabat yang suka kasih janji.

Mau jadi apa negara ini kalau semua yang sekolah itu cuma orang kaya?
Yaudah nggak apa.
Kalau gitu, aku harus cari modal.
Harus cari modal.
Oke, dengerin semuanya.
Siapa aja boleh duduk sebelah aku.
Asal mereka mau nraktir semua orang yang ada di kantin ini.
Ra, keterlaluan banget sih lo.
Loh, apa yang keterlaluan?
Itu caranya seleksi cowok.
Ibu keluarkan makanan yang enak-enak.
Gue bakal traktir yang ada semua di sini.
Ih, kenapa sih harus dia yang ngomong kayak gitu?
Udah anaknya gendut, senyumnya sok-sok manis lagi.
Di sekolah elit ini nggak ada cowok yang ganteng, yang tajir.
Wah, yang ada cuma beruang es yang tajir.
Tapi nggak apa-apa deh.
Yang penting dia itu tajir.
Gara-gara BBM naik, semuanya naik, ini naik, ini naik.
Sampai alat-alat cukur naik, saya heran.
Ya udah be, nggak usah banyak ngedumel.
Masih untung dapat rejeki ini dari alat cukur.
Bukan ngedumel, ini yang punya peralatan cukur saya tawar.
Sampai nggak dapet.
Saya minta keringanan kagak dikasih juga.
Akhirnya saya bilang, udah deh, saya batalin aja.
Ntar kalau emang udah turun harganya.
Saya baru datang ke tokonya.
Saya kata gitu deh.
Lah be, hari gini mana ada alat yang murah.
Assalamualaikum. Pak Jaja.
Bu Guru.
Iya, sehat, Pak?
terima kasih memang dengarnya
Neng mau nanya nih.
Ketemu saya mau ketemu Lucky?
Saya mau nengokin Lucky yang udah 2 minggu nggak masuk, Pak.
2 minggu nggak masuk sekolah.
Katanya ini ngurusin bapaknya yang sakit kanker.
Kurang ajar saya dibilang kanker.
Ntar dia pulang saya bejak biarin.
Saya sehat begini kok.
Tapi Bapak benar sakit kanker?
Kagak nih sehat liat nih nyukur.
Hey.
Terus tinggal di mana?
Terus mobilnya apa?
Bokap gue itu punya usaha di dalam negeri dan di luar negeri.
Nah, rumah gue juga di Pondok Indah. Tapi gue juga punya.
Ngapain juga gue bohong?
Ya, gue juga kalau ke sekolah sih gue bawa mobilnya Jaguar.
Itu juga mobil bekas bokap gua.
Jaguar bekas bokap lo.
Kalau gue ya, anak satu-satunya.
Terus daddy gue kerjanya sebagai pengusaha di perusahaan laundry sama textile di Bandung yang paling besar.
Loh, kok dikunci?
Nggak ada. Biasanya juga taruh sini.
Wah, ngaca dulu. Tuhan emang baik sama gue. Udah ngasih tampang keren.
Kalau kayak gini mah Baim Wong, Jonas Trivano, Bobby Joseph mah lewat.
Kagak tahu apa siapa.
Babe apaan sih?
Salah ngomong aku lu, ha?
Udah salah nggak mau ngaku lu.
Orang kagak punya salah apa-apa suruh ngaku ye.
Tega-teganya lo, gue lu bilang kanker.
Beh, jangan nangis dulu, Beh. Babe tahu dari mana?
Guru lu kemari. Katanya lu 2 minggu nggak masuk sekolah, katanya ngurusin gue kanker.
Wah, salah informasi, Be. Tuh guru paling juga kagak masuk. Ngasal tuh guru, Be.
Udah salah lu, gaya lu kayak paling keren sedunia lu.
Be, bukan lagak keren, tapi emang dari sononya keren.
Mimpi apa gue?